Pejabat Ditjen Pajak yang berharta miliaran rupiah, Rafael Alun Trisambodo,
Memenuhi panggilan pemeriksaan dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Rafael tiba di gedung KPK sekitar pukul 7 lebih 52 menit waktu Indonesia Barat.
Sementara klarifikasi baru diagendakan pada pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Rafael nampak mengenakan kemeja batik berbalutkan jaket berwarna hitam.
Rafael dipanggil KPK untuk memverifikasi harta kekayaannya yang sempat menjadi sorotan publik dalam beberapa hari terakhir.
Berdasarkan laporan harta kekayaan penyelenggara negara pelaporan tahun 2021 yang disampaikan kepada KPK.
Rafael memiliki harta kekayaan mencapai 56,1 miliar rupiah.